3 tahun setelah operasional Waduk Jati Gede di Sumedang, Jawa Barat,
Pemerintah mempercantik kawasan waduk sambil terus mengoptimalkan fungsinya.
Salah satunya dengan menghijaukan lahan kosong di area waduk.
3 tahun sudah, Waduk Jati Gede di Sumedang, Jawa Barat ini membendung Sungai Cimanuk.
Waduk yang awalnya permukiman bagi 11.000 kepala keluarga itu.
Kini salah satunya berfungsi mengairi lahan tani di Kabupaten Cirebon, Indramayu, dan Majalengka.
Pada musim kemarau, debit air di Waduk Jatigede yang mampu menampung 979 juta meter kubik air ini perlahan surut.
Begitu pula lahan di sekitar turut mengering.
Untuk menghijaukan lahan dan mencegah erosi di Waduk Jati Gede,
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat menanam ribuan pohon berbatang kuat.
Di 3.600-an pohon tadi sudah ditanam di Jati Gede.
Ini bagian dari upaya kita menanam 100.000 pohon yang hari ini sudah tercapai 120 ribuan pohon di seluruh Indonesia.
Kita di sini tadi lebih banyak ke buah-buahan, durian, ada alpukat.
Ya, saya kira kalau dari Balai Wilayah Sungai Cimanuk Cisanggarung, saya kira
Terus berupaya agar wilayah Jatigede ini bisa kembali juga menjadi lebih hijau.
Menjadi tangkapan air yang lebih baik ya.
Tentu saja upaya-upaya untuk menghijaukan daerah atau penanaman itu akan terus dilakukan.
Direktorat Sumber Daya Air Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat mengklaim.
Waduk Jati Gede sudah mulai menunjukkan manfaatnya.
Itu sekarang sudah bisa membuat irigasi rentang yang 90.000 hektar.
Itu IP-nya meningkat.
Sekarang menjadi 250-an indeks penanamannya.
Kemudian juga ada fungsi lain yang tahun depan akan bisa berfungsi.
Yaitu memberikan air baku 45 meter kubik.
Dan ke depan nanti masih ada untuk listrik dan sebagainya.
Selain akan membangun pembangkit listrik tenaga air,
Pemerintah juga akan mengoptimalkan Waduk Jati Gede sebagai destinasi pariwisata.